Para tokoh lintas agama dan jajaran akademisi Institut Pertanian Bogor.
Menolak segala bentuk pelemahan yang dilakukan terhadap KPK.
Seperti revisi Undang-Undang KPK.
Menurut mereka harusnya KPK didukung terus memberantas korupsi.
Karena terbukti telah banyak membongkar praktek korupsi yang merugikan negara.
Para tokoh lembaga keumatan dan jajaran akademisi Institut Pertanian Bogor.
Menyambangi gedung KPK untuk memberikan dukungan.
Mereka menilai upaya pelemahan sudah sering dilakukan.
Karena ini bukan kali pertama mereka memberikan dukungan.
Tercatat selama dua dekade perjalanannya sejak tahun 2011.
Revisi Undang-Undang KPK sudah mulai digagas.
Namun sempat ditunda pembahasannya oleh Presiden Jokowi pada awal tahun 2016.
Para tokoh lembaga keumatan mengaku mereka datang karena dukungan dari umat.
Untuk memperkuat pemberantasan korupsi.
Rakyat mendukung penguatan KPK dan melawan pelemahan.
KPK.
Para pemuka agama justru menguatkan tekad umat.
Yang mau memperkuat KPK dalam pemberantasan korupsi.
Dan menolak revisi UU KPK.
Yang justru akan melemahkan dan mematikan fungsi KPK.
Untuk membangun kesejahteraan umum, bonum commune.
Selain itu, menurut Rektor dan Guru Besar IPB Yusram Masijaya,
Pemerintah harus menjaga KPK agar independen.
Jika tak independen, KPK akan sulit menegakkan hukum yang adil.
Dan negara yang tidak memiliki kepastian hukum akan sulit mendatangkan investor.
Seperti Anda ketahui, kalau kepastian hukum tidak benar-benar kita clean and clear.
Itu akan sulit mendatangkan investasi.
Saya kira ini searah dengan kebijakan pemerintah kita.
Jadi KPK harus kita dukung agar dia benar-benar bisa independen.
Kalau dia tidak independen, itu akan sulit.
Sulit kita menegakkan hukum itu dengan sebaik-baiknya.
Beberapa poin dalam revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 menjadi sorotan.
Seperti pembatasan penyidik dan penyelidik.
Dibentuknya Dewan Pengawas KPK yang memberi izin boleh atau tidaknya dilakukan penyadapan.
Penggeledahan dan penyitaan.
Serta adanya penutupan perkara yang tidak selesai.
Mereka berharap Presiden Joko Widodo turun tangan untuk menolak.
Segala upaya pelemahan terhadap komisi anti rasuah tersebut.
Kekhawatiran pelemahan KPK terus muncul.
Pegawai KPK bahkan sampai mendatangi fraksi-fraksi di DPR.
Agar semua wakil rakyat mengawal uji kelayakan dan kepatutan calon pimpinan KPK.
Yang akan dimulai besok.
Pertanyaannya sekarang, masihkah ada harapan di tengah banjir kritik atas calon pimpinan KPK?
Malam ini bersama Bung Lusius Karus, peneliti Formapi atau Forum Masyarakat Peduli.
Parlemen. Bung Lusius, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga dari luar studio melalui Skype.
Saya panggil dulu Mbak Asfinawati, Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Mbak Asvin, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mbak Asvin, terima kasih sudah bergabung bersama kami di studio malam ini.
Saya ke Mbak Asvin dulu.
Mas Vin, Anda melihat perkembangan.
Rapat antara Komisi 3 dan perwakilan masyarakat hari ini.
Menurut Anda apakah itu cukup mewakili?
Apakah teman-teman ICW, YLBHI, Koalisi Masyarakat Sipil yang selama ini kencang menolak?
Ada undangan nggak sih sebenarnya, Mbak Asvin?
Ya, ada undangan secara luas kan yang kemudian mengatakan.
Kalau mau hadir harus menyerahkan bahan paling lambat tanggal 9.
Mengambil suatu keputusan.
Kita akan menyerahkan saja bahannya.
Karena sebetulnya tidak ada yang baru.
Kalau anggota dewan mau mendengar.
Ini sudah bukan nggak diketahui lagi.
Ini sudah jadi bahan yang sangat ramai.
Tapi kami akan serahkan tertulis saja.
Tapi bagaimanapun kan ketika itu tadi diekspos oleh media, ditayangkan di televisi.
Yang muncul adalah tentu Anda pasti juga melihat ya.
Kemudian suara-suara yang justru mengkritisi KPK.
Luar biasa.
Ya, pertama sebetulnya agak aneh juga ya.
Saya tidak mau menyinggung siapa-siapa.
Tapi semua menjadi pertanyaan mengapa lembaga yang memantau polisi.
Dan yang kedua, sebetulnya ada catatan buruk dari Komisi tiga.
Karena mereka pernah melakukan hak angket kepada KPK.
Kalau kita mau lihat penegak hukum.
Penegakan hukum dan penegak hukum di Indonesia ya semuanya.
Ya semuanya lebih banyak yang perlu dibuat hak angket mungkin, tapi tidak pernah dilakukan oleh Komisi 3.
Mbak Asvin, kemudian bagaimanapun besok kita akan sama-sama melihat.
Hari pertama uji fit and proper test ya.
Untuk beberapa nama yang kemudian sudah Anda kritisi luar biasa.
Pada saat itu bersama dengan teman ICW.
Kemudian juga bersama dengan teman-teman dari wadah pegawai WPKPK.
Kalau misalnya melihat sekarang bagaimanapun kan mereka besok sudah akan di depan mata.
Dan bahkan kemudian sudah akan rencananya mungkin dalam tanda kutip.
Dikunci oleh kontrak politik.
Apa yang Anda lihat soal ini sekarang, Mbak Asvin?
Iya, buat saya ini pertama ini abuse of power.
Karena orang bertindak harus sesuai dengan undang-undang.
Undang-undang KPK sudah ada.
Untuk apa kemudian?
DPR menurunkannya ke dalam hal hal yang lebih spesifik.
Yang bisa dipantau gitu.
Nah, ini kan berarti DPR mengasumsikan dirinya.
Atau tepatnya yang akan memeriksa itu di atas dari undang-undang.
Gitu. Dan ini sangat selaras dengan soal pelemahan KPK.
Bahwa KPK tidak bisa menjalankan undang-undang.
Undang-undangnya masih berlaku loh.
Kalaupun DPR mau melakukan revisi terhadap undang undang KPK.
Yang ditolak oleh masyarakat, tetapi pada saat besok.
Saat tim ini diwawancara, undang-undangnya masih berlaku.
Apakah Komisi 3 artinya kan mengajak orang melawan undang undang yang berlaku?
Itu sungguh keterlaluan sekali ini dipertontonkan kepada publik. Oke.
Oke, dan ini adalah hal yang baru ya, Bung Lusius.
Kalau misalnya Anda lihat yang soal kontrak yang kemudian diminta oleh.
Akan ditandatangani oleh semua calon pimpinan KPK?
Ya, kelihatannya selaras semua upaya yang dilakukan oleh DPR.
Sampai kemudian hari.
Dikunci capimnya kemudian.
Untuk revisinya.
Ada upaya serius untuk memastikan komisioner KPK itu betul betul dalam genggaman gitu ya.
Dengan berbagai cara saya kira.
Mereka mengupayakan revisi dengan memastikan beberapa poin.
Seperti pembentukan dewan pengawas itu dilakukan.
Tidak puas dengan itu, hari ini mengusulkan pembuatan kontrak atau fakta integritas gitu ya.
Hal hal ini saya kira inisiatif yang justru semakin memperlihatkan semangat DPR.
Untuk membelenggu KPK gitu dalam cengkeraman mereka gitu ya.
Sesuatu yang jadi alasan publik untuk menolaknya sampai sekarang.
Publik juga menolak inisiatif yang sama dari DPR dan pemerintah waktu itu.
Jadi kalau hari ini DPR memanggil beberapa perwakilan masyarakat sipil.
Saya kira yang dilakukan hari ini itu.
Apa gitu ya.
Upaya DPR untuk melegitimasi upaya mereka melakukan revisi undang-undang KPK gitu ya.
Olah kemudian dengan kedatangan satu dua masyarakat sipil ke Komisi 3.
Masyarakat sipil kemudian mendukung revisi undang undang KPK.
Makanya saya juga merasa penting untuk mengapresiasi teman teman yang tidak hadir sekalian ke Komisi 3 gitu ya.
Karena sekali kita datang ke sana, lalu misi kita untuk menolak total upaya revisi Undang-Undang KPK.
Yang dilakukan oleh DPR sekarang itu kemudian bisa ditawar-tawar oleh DPR gitu ya.
Wah, ternyata mereka mau datang untuk membahasnya gitu.
Dan ini ada informasi terbaru saya baca di tempo.co, Tempo Online, pukul 19.12.
Disampaikan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan ada kemungkinan Presiden Jokowi mengirimkan surat presiden.
Terkait revisi Undang-Undang KPK hari ini, hari Selasa, dan akan dikirim ke DPR sebagai pembuat usulan awal.
Mbak Aswin, Anda masih bersama kami?
Iya, jadi ini kan adalah semakin kita di masyarakat itu dipertontonkan bahwa ini ada oligarki ya, partai politik.
Seakan-akan dia bisa melakukan apa saja di luar undang-undang, di luar komitmen negara ini terhadap pemberantasan anti korupsi gitu.
Dan pertanyaan yang jadi di masyarakat, ini DPR dan pemerintah ini, presiden, wakil presiden ketakutan apa sih sama KPK?
Ada tindak pidana korupsi apa?
Punya ketakutan seperti itu. Itu.
Dan yang kedua soal DPR lagi, bukan baru pertama kali, bukan sekali dua kali kami masyarakat sipil memantau pemilihan anggota-anggota komisi.
Dan pertanyaan-pertanyaannya tidak bermutu dan tidak sesuai dengan apa yang mau dicari, misalnya Komnas HAM.
Yang ditanya hal-hal lain, yang ditanya soal keyakinan dan lain-lain.
Jadi Anda tampak sangat pesimis bahwa akan seleksi capim atau.
Fit and proper test besok akan membuka semuanya.
Mbak Asvin, itukah yang Anda rasakan sekarang?
Iya, jadi kalau bukan hanya pesimis.
Saya merasa kita sudah diperlihatkan sebuah skenario yang sangat rapi.
Senyap dan sudah jadi di depan mata.
Dan skenario itu yang dijalankan oleh partai politik.
Yang baik yang ada di pemerintahan maupun ada di DPR.
Itu tutup mata, tutup kuping dengan kehendak rakyat.
Undang-undang KPK saat besok itu belum direvisi.
Tapi pertanyaan kepada capim bagaimana menghilangkan soal fungsi penyidikan pencegahan itu kan.
Melawan undang-undang. Pertanyaan dari
Anggota para orang DPR yang akan melakukan fit and proper test.
Artinya memang konsep itu sudah berada di kepala mereka.
Dan seolah olah mereka hanya tinggal menegasikan saja gitu ya.
Butuh orang yang kemudian bisa mengungkapkan.
Apa yang diyakini oleh DPR gitu.
Ada ini tinggal apa namanya dakonnya saja bermain.
Baik, tinggal dakonnya saja bermain.
Anda juga melihat itu, Bung Lusius?
Ya, saya kira seperti itu.
Jadi tinggal mencari orang untuk siapa yang satu suara saja sama mereka.
Jadi ini sudah nggak ada hubungan.
Sama sekali tidak dilihat kepentingan KPK lagi.
Tapi dilihat kepentingan yang satu suara.
Betul, saya kira.
Dengan semangat revisi Undang-Undang KPK itu.
Pasti ada lobby lobby politik dari komisioner maupun dari DPR.
Untuk memastikan ada keselarasan pandangan terkait dengan KPK gitu ya.
Dan itu yang sangat mungkin akan muncul besok gitu ya.
Apa apa yang kemudian sudah diyakini oleh DPR.
Itu kemudian akan disuarakan oleh capim.
Dan yang kemudian akan terpilih ya orang-orang yang kemudian punya pandangan yang sama gitu ya.
Jadi saya kira akan kelihatan juga misalnya capim mana yang punya idealisme.
Untuk memperkuat KPK.
Orang orang yang kemudian sekedar mengikuti apa pandangan DPR.
Itu akan kelihatan.
Besok memang orang-orang yang ingin masuk KPK bukan untuk memperkuat KPK.
Atau bukan untuk memberantas korupsi.
Tapi untuk mengabdi pada kekuasaan.
Oke, mengabdi pada kekuasaan.
Semoga bukan itu yang kita dapat, Mbak Asvin.
Mbak Asvin, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di segmen awal ini.
Terima kasih Mbak Asvin dari luar studio.
Kita akan jeda dulu.
Setelah jeda kami akan menghubungi Ketua Wadah Pegawai KPK di gedung KPK.
Orang yang kemudian atau WPKPK ini, pegawai KPK ini nantilah yang akan berhadapan langsung.
Dengan siapa pun yang terpilih menjadi pimpinan KPK.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih mengawal rencana uji kelayakan dan kepatutan.
Yang akan calon pimpinan KPK yang akan berlangsung besok di Komisi 3 DPR.
Dan saya saat ini sudah bergabung di studio ada Bung Lusius Karus.
Dan saat ini dari luar studio dari gedung KPK.
Ada Mas Yudi Purnomo, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Mas Yudi, terima kasih atas waktunya malam hari ini, Mas Yudi.
Ya Mbak, terima kasih. Iya.
Mas Yudi, sudahkah Anda mendengar informasi terbaru?
Sebelum kita membahas tentang Capim KPK ya.
Sudahkah Anda mendengar informasi terbaru bahwa
Surat Presiden terkait revisi Undang-Undang KPK.
Rencana akan dikirim hari ini ke DPR?
Ya, saya secara formal belum mendengar ya Mbak.
Adanya surat kepada DPR dari Presiden.
Mengenai persetujuan atas revisi Undang-Undang KPK.
Seperti itu. Jadi ya kami belum tahu apa yang akan terjadi nanti.
Jadi kami mendapatkan informasi dari Tempo Online.
Di situ ada pernyataan dari Pak JK, saya bacakan sedikit.
Pak JK mengatakan sejumlah poin revisi Undang-Undang KPK.
Tidak semuanya disepakati.
Poin-poin yang disepakati, poin yang ditolak adalah.
Penuntutan berkoordinasi dengan Jaksa Agung.
Dan penghapusan wewenang KPK dalam LHKPN.
Itu ditolak, Mas Yudi.
Kemudian yang pembatasan wewenang penyadapan.
Pembentukan Dewan Pengawas dan perubahan status pegawai KPK.
Menjadi ASN disetujui. Apa komentar Anda?
Ya, jadi kami konsisten dengan apa yang telah kami sampaikan sebelumnya.
Bahwa seharusnya undang-undang yang akan direvisi ini.
Seharusnya memperkuat KPK.
Dalam artian tentu KPK ditanya apa saja yang harus ditambahkan.
Dalam undang-undang ini.
Kalau kita lihat dari revisi undang-undang, draft yang kemudian beredar di masyarakat.
Yang kemudian kita baca, itu banyak sekali titik-titik untuk melemahkan KPK.
Misalnya tadi dewan pengawas, kemudian masalah izin, kemudian izin penggeledahan.
Dan izin penyadapan di bawah harusnya izin dengan.
Dewan pengawas seperti itu, Mbak.
Jadi kalau memang seperti itu kan yang terjadi kan nilainya adalah setuju dengan revisi undang-undang.
Walaupun ternyata ada beberapa yang tidak setuju.
Namun sekali lagi bahwa hal-hal yang disetujui oleh pemerintah pun.
Itu bisa mengganggu upaya-upaya KPK dalam memberantas korupsi.
Sehingga lebih baik pemerintah jangan dulu menyetujui adanya revisi undang undang KPK.
Tapi sampaikan dulu kepada KPK.
Apa saja sih yang sebenarnya penting dalam memperkuat KPK?
Misalnya bagaimana perlu undang-undang tindak pidana korupsi yang lebih tajam terhadap para koruptor.
Pembuktian terbalik, perampasan aset, dan lain sebagainya.
Seperti itu, Mbak.
Dibandingkan dengan tadi revisi undang-undang atas inisiatif DPR yang isinya melemahkan KPK.
Mas Yudi, kemudian terkait soal seleksi capim KPK.
Hari ini pegawai KPK menyurati beberapa fraksi.
Ini apakah kemudian pada saat seleksi sebelumnya juga dilakukan atau bagaimana ini?
Ya, jadi kami berusaha sekuat tenaga, Mbak ya.
Dari awal tentu masyarakat sudah melihat bagaimana suara pegawai KPK sama dengan suara masyarakat.
Tokoh-tokoh nasional, LSM, dan aktivis anti korupsi, mahasiswa, buruh, dan lain sebagainya.
Dari awal kami pun sudah ke Pansel dan diundang oleh Pansel untuk menyampaikan.
Apa saja terkait dengan permasalahan-permasalahan calon pimpinan KPK.
Dan kami pun sudah menyampaikan di depan pansel di Seknek waktu itu.
Dan itu sudah terekam juga rekamannya dalam pertemuan tertutup.
Kemudian dengan ini ya, dengan isu yang sama bahwa jangan sampai ada orang-orang bermasalah.
Yang menghambat pemberantasan korupsi itu.
Itu menjadi pimpinan KPK.
Kemudian dari pansel ke presiden, kami pun sekali lagi menyampaikan kepada Bapak Presiden.
Waktu itu ada 1.000 tanda tangan ya yang kami kumpulkan dalam waktu 3 hari.
Dari Kamis, Jumat, dan Senin.
Kemudian sudah kami kirimkan kepada beliau bahwa.
Jangan sampai KPK sekali lagi dipimpin oleh orang-orang yang bermasalah.
Dan tadi pun karena bola sudah di DPR.
Di Komisi 3 dalam hal ini.
Kami meminta kepada ketua-ketua fraksi.
Agar benar-benar konsisten dalam memilih calon pimpinan KPK yang tidak bermasalah.
Dari sisi etik, dari sisi LHKPN, dan lain sebagainya.
Kemudian juga yang paling penting adalah pimpinan KPK juga harus independen.
Jadi ada tiga hal yang independen di KPK.
Pertama itu lembaganya ya yang mau direvisi menjadi tidak independen.
Kemudian yang kedua itu adalah pegawainya.
Artinya pegawainya adalah pegawai tetap KPK.
Sehingga tidak di bawah koordinasi mana pun.
Dan yang ketiga adalah pimpinan KPK tidak di bawah kendali.
Ataupun di bawah pengaruh partai politik mana pun.
Jadi seperti pemilihan-pemilihan sebelumnya bahwa pimpinan KPK adalah yang independen.
Jadi tidak di endorse oleh suatu partai mana pun gitu kan.
Karena kan ini akan berbahaya bagi KPK 4 tahun ke depan seperti itu.
Bung Lusius, kalau misalnya Anda melihat.
Proses yang terjadi 2 hari ini.
Itu Anda melihatnya apakah DPR
Saya tidak menunjukkan keberimbangan.
Tidak mengatakan keberimbangan ya.
Tapi kecondongan sudah terlihat sekarang.
Kecondongan akan untuk pelemahan KPK, katakan begitu.
Karena kalau awalnya kan Anda mengatakan ini kemudian juga berhubungan.
Kebetulan berhubungan dengan rencana revisi yang juga terkesan mendadak gitu kan.
pertama sih ada begitu banyak isu yang
Begitu banyak isu yang menumpuk di hari-hari terakhir DPR akan mengakhiri masa bakti.

Ini sesuatu yang mencengangkan gitu ya.
5 tahun mereka sia-siakan.
Tapi kemudian 2 minggu terakhir mereka nampak begitu sibuk untuk banyak hal yang sangat krusial.
Mulai dari amandemen undang undang dasar.
Terus revisi Undang Undang MD 3.
Terus sekarang revisi undang-undang KPK gitu ya.
Ini terus terang saja pasti akan menimbulkan pertanyaan gitu ya.
Ketika kita tahu sendiri bahwa dalam pelaksanaan fungsi legislasi selama lima.
Tahun saja mereka bisa kita katakan gagal gitu ya.
Tapi kemudian menjelang seminggu, 2 minggu menjelang berakhirnya masa bakti.
Mereka seolah olah sangat rajin dan peduli pada hal hal yang sangat substantif.
Khusus terkait dengan undang-undang KPK, saya kira ini bukan penolak.
Ini bukan kali pertama upaya untuk melakukan revisi yang dilakukan oleh DPR era sekarang.
Maupun pemerintah gitu ya.
Dan alasan-alasan mereka saya kira masih sama juga gitu ya.
Mereka melihat ada banyak masalah di internal KPK yang membuat DPR kemudian perlu melakukan revisi gitu ya.
Alasan-alasan yang sama juga dipakai oleh masyarakat untuk menolak rencana itu gitu ya.
Jadi ketika kemudian DPR terlihat ngotot bahkan memanfaatkan waktu 1-2 minggu terakhir.
Untuk melakukan perubahan terhadap undang-undang KPK.
Apalagi yang bisa kita katakan terkait dengan kualitas RUU yang dihasilkan DPR.
Jika RUU itu kemudian hanya dibahas dalam 1-2 minggu gitu.
Dan kita tahu sendiri dalam begitu banyak isu yang berkembang dalam 1-2 minggu terakhir.
Menjelang berakhirnya masa bakti.
Banyak hal yang kemudian dengan mudah bisa diperjualbelikan gitu ya.
Ada banyak kursi kekuasaan yang ingin direbut.
Ada banyak isu yang ingin dipastikan oleh partai politik untuk mengamankan posisi mereka di periode kedua Jokowi nanti.
Hal hal ini yang kemudian memudahkan revisi Undang-Undang KPK, revisi Undang-Undang MD3.
Juga amandemen dengan mudah kemudian jadi alat transaksi politik antara partai politik atau antara DPR dan pemerintah.
Jadi saya kira dari sisi waktu saja sulit kemudian untuk mendukung niat DPR ini.
Sebaik apa pun niat itu, jika dilakukan dalam waktu singkat dan dengan begitu banyak alternatif.
Yang kemudian bisa jadi alat jual beli, itu akan membuat niat baik pun bisa tergoda untuk digadaikan gitu ya.
oke atau justru menurut anda anda melihat bahwa saat ini justru mungkin para anggota dpr atau sudah memiliki preferensi sendiri
Anda melihat bahwa saat ini justru mungkin para anggota DPR atau sudah memiliki preferensi sendiri terkait.
Siapa siapa saja yang mungkin nama-nama yang cocok untuk jadi pimpinan KPK?
Ya, saya kira misinya tetap sama dari 2017 lalu gitu, ingin melemahkan KPK.
Tapi upaya melalui revisi ini nampak terlalu sulit gitu ya.
DPR akan berhadapan dengan kekuatan masyarakat sipil, kekuatan publik.
Lalu yang paling mungkin untuk dilakukan sekarang untuk memastikan misi pelemahan itu bisa dilakukan DPR itu melalui para pimpinan.
Dengan memilih orang-orang yang kemudian sependapat, sepandangan dengan dia.
mudah bagi dpr untuk memastikan misi pelemahan itu bisa dilakukan dpr itu melalui para pimpinan
Memastikan misi mereka melemahkan KPK itu bisa terjadi melalui orang-orang yang kemudian mereka pilih sebagai pimpinan KPK gitu ya.
Jadi saya bayangkan kalau mereka fit and proper test besok itu bisa membongkar sikap para calon pimpinan itu yang nyaris sama dengan DPR.
Setelah itu kemudian mereka diikat dengan fakta integritas, lalu sempurnalah saya kira gitu strategi untuk melemahkan KPK melalui calon pimpinan calon pimpinan ini.
Oke, termasuk penandatanganan.
Fakta integritas.

Kita minta lagi konfirmasi atau komentar terkait fakta integritas dari Mas Yudi.
Kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih menyoroti soal seleksi Capim KPK yang besok akan memasuki.
Sesi uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 3 DPR.
Mas Yudi Purnomo, Wadah Pegawai KPK, masih bergabung bersama kami dari gedung KPK.
Ya, Mas Yudi, bagaimanapun sekarang yang terbaru adalah ada rencana tanda tangan. Ya, masih Mbak.
Fakta integritas atau kontrak politik antara calon pimpinan KPK dan DPR.
Menurut Anda sinyal apa ini?
Ya, jadi ini merupakan hal yang baru ya.
Dan bagi saya ini akan sangat-sangat mengganggu independensi dari pimpinan KPK ke depan.
Kenapa? Karena mereka mendatangani kontrak politik.
Padahal pimpinan KPK itu harusnya ketika sudah menjabat sebagai pimpinan KPK.
Dia harus independen, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, dia harus seperti orang memakai.
Kacamata kuda artinya siapa pun yang bersalah.
Mau dari politisi, mau dari anggota DPR yang memilih dia.
Gitu kan. Itu kalau memang saatnya ditangkap dengan bukti yang kuat ya segera ditangkap.
Jadi kontrak politik ini kan akan menjadi posisi tawar yang sangat-sangat berbahaya.
Ketika nanti misalnya ada anggota DPR yang akan ditangkap.
Kemudian nanti kontrak politik tersebut akan dibuka.
Ini loh kalian waktu fit and proper test.
Calon pimpinan KPK pernah menandatangani kontrak politik kepada kami.
Seperti itu. Jadi saya pikir hal-hal yang seperti ini kan tidak perlu.
Seperti tadi saya sampaikan bahwa independensi pimpinan itu nomor satu.
Walaupun memang prosesnya dilakukan secara politik.
Mulai dari presiden, kemudian oleh DPR.
Tetapi ketika sudah di KPK, maka yang bersangkutan sudah tidak perlu lagi ada beban-beban seperti itu.
Ya harus mempertahankan idealismenya.
Bahwa tidak mau menandatangani kontrak politik.
Kalau misalnya itu ditandatangani.
Sekali lagi ini akan menjadi tambahan dari.
Pelemahan-pelemahan kepada KPK.
Jika tidak ada pilihan, apa yang sebaiknya dilakukan para capim KPK itu?
Mungkin menyaksikan acara kita malam hari ini.
Ya, sekali lagi kan saya harapkan bahwa menjadi pimpinan KPK itu kan.
Itu tidak perlu untuk.
Apa namanya, meminta bahwa oh, tolong pilih, kemudian mengikuti semua.
Tidaklah, saya yakin bahwa calon pimpinan ini terutama yang bersih gitu kan.
Itu punya idealisme tersendiri.
Jadi jangan sampai terjebak dalam upaya-upaya untuk memegang kendali terhadap pimpinan.
Mas Yudi, 2 hari terakhir Anda lihat proses yang berlangsung di Komisi 3 pasti.
Kecenderungannya Anda sudah bisa baca kan?
Ya, kita masih melihat Mbak ya, karena memang semua itu bisa kita tentukan.
Dan kita pastikan nanti di hari Kamis.
Ketika Komisi 3 akan melakukan voting terhadap calon pimpinan KPK ke depan ya.
Memilih 5 dari 10.
Itu nanti kita akan lihat.
Karena sekali lagi kan kalau kita belajar ilmu politik kan politik itu dinamis.
Makanya mungkin yang dijago-jagokan seperti itu bisa jadi terlempar.
Karena kita tidak tahu detik ke detik kan akan terjadi apa.
Karena sekali lagi kayak tadi kami kan menyampaikan surat kepada pimpinan fraksi.
Dari 10 fraksi yang ada di DPR kami kirimkan semua.
Saya pikir itu bisa menjadi pertimbangan dari para pimpinan fraksi bahwa perlu pimpinan KPK yang benar-benar independen.
Benar-benar bersih, yang kemudian dia tidak akan berpihak kepada siapa pun.
Karena akan sangat berbahaya jika pimpinan KPK itu di bawah kendali gitu kan.
Seperti tadi adanya kontrak sosial atau kontrak politik.
Karena memang hal-hal tersebut kan tidak dikenal.
Apalagi jika ada pertemuan-pertemuan yang tidak diketahui oleh publik seperti itu.
Jadi kalau dilihat Anda masih ada optimisme ya.
Bahwa dari 10 nama, kemudian kita juga tahu sudah banyak track recordnya seperti apa.
Disampaikan di publik, diangkat juga oleh media.
Masih ada harapan bahwa akan terpilih orang-orang yang mungkin bukan.
Tidak bisa lagi kita katakan setengah dewa.
Tapi bisa dikatakan dengan kesalahan dosa masa lalu yang paling sedikit.
Ya, jadi kita harus tetap optimis.
Sama seperti ketika KPK baru berdiri 16 tahun yang lalu.
Apakah ada pertanyaan apakah KPK bisa menangkap gubernur, bisa menangkap menteri, bisa menangkap wali kota.
Dan ternyata bisa seperti itu, Mbak.
Jadi ini juga kita masih optimis.
Kita masih terus memantau proses-proses yang terjadi di DPR, proses yang terjadi di dalam proses capim ini.
Itu kita juga masih memantau juga.
Yang sekali lagi tentu saja masyarakat juga memantau bahwa saya pikir masyarakat juga akan ramai-ramai.
Untuk menyampaikan kepada anggota DPR dari daerahnya, konstituennya, agar mereka juga bersuara.
Kemudian menyampaikan bahwa jangan salah pilih terhadap calon pimpinan KPK ke depan.
Karena akan sangat berbahaya bagi KPK 2019 sampai dengan 2023 nanti.
Oke, kalau Mas Yudi masih optimis, bagaimana dengan Bung Lusius?
Yang tahu persis seluk beluk bapak dan ibu anggota dewan itu seperti apa.
Saya kira dari awal kecenderungannya itu apa gitu ya.
Sepertinya ada keinginan untuk memilih calon pimpinan KPK yang lemah gitu ya.
Dari sekian banyak nama yang kemudian diharapkan oleh publik.
Masuk 20 besar misalnya yang di store ke presiden.
Nama-nama yang diduga bermasalah itu masih ada gitu ya.
Pesimisme semakin menguat ketika kemudian bersamaan dengan seleksi capim KPK ini.
DPR juga mewacanakan revisi Undang-Undang KPK dengan tendensi mau melemahkan KPK itu sendiri.
Jadi saya kira gabungan dua hal ini membuat kita pesimis.
Apakah seleksi yang dilakukan DPR besok betul-betul sedang ingin mencari figur yang kuat untuk memimpin KPK?
Atau ini hanya basa-basi politik?
Politik ala DPR biasanya untuk memastikan orang-orang pilihan mereka demi.
Demi memastikan tujuan mereka melemahkan KPK itu bisa terwujud melalui calon pimpinan yang mereka pilih.
Tapi kan katanya tadi dan kita semua tahu politik itu dinamis.
Apakah itu juga akan berlaku menurut Anda dalam isu soal KPK ini?
Apakah menurut Anda misalnya masih akan ada fraksi yang berubah haluan?
masih akan ada fraksi yang berbeda pandangan dari sebagian besar fraksi lain yang anda katakan
Berbeda pandangan dari sebagian besar fraksi lain yang Anda katakan.

Berupaya melemahkan KPK itu?
Saya sangat tidak yakin gitu ya, walaupun kita tahu bisa saja satu dua partai gitu.
Ketika melihat tekanan publik semakin dahsyat gitu, dia akan berubah gitu ya.
Tapi sejauh ini kan upaya senyap yang mereka lakukan untuk melakukan revisi terhadap undang-undang KPK.
Itu hanya menunjukkan bahwa sebenarnya hampir semua fraksi yang ada DPR punya pandangan yang sama terhadap KPK.
Dan semua ini saya kira bisa dijelaskan dengan kebutuhan partai-partai politik.

Mereka tidak ingin langkah-langkah mereka kemudian terhambat.
Oleh adanya lembaga yang mestinya kemudian dengan mudah secara politik mereka bisa kendalikan.
Dan itu yang terjadi sekarang saya kira.
Bagaimana memastikan mereka bisa leluasa mencari amunisi untuk 5 tahun mendatang.

Bahwa dosa mereka saat berkuasa.
Itu kemudian tidak diganggu.
Oleh KPK baru yang kuat.
Oke, oke, banyak sekali.
PR-nya. Mas Yudi?
Mas Yudi, sekali lagi.
Mas Yudi, saya ingin kembali mendengarkan.
Statement dari Anda. Saya sudah berulang.
Kali menanyakan ini, tapi mungkin kita bisa.
Adalah teman-teman dari pegawai KPK.
Yang dalam tanda kutip akan menjadi user.
Dari pimpinan yang akan.
Terpilih nanti. Jadi sekali lagi.
Jelaskan kepada kami saat ini.
Yang paling dibutuhkan oleh KPK adalah
Pimpinan yang seperti apa?
Ya, yang jelas.
Yang dibutuhkan oleh KPK.
Pertama adalah pimpinan.
Yang akan berlari ketika
Mereka masuk ke KPK. Artinya.
Tidak akan diungkit-ungkit lagi.
Dosa-dosa mereka di masa lalu gitu yang pertama.
Yang kedua, orang.
Orang yang patuh terhadap LHKPN.
Jangan sampai nanti ketika
Pimpinan KPK menyatakan.
Kepada pejabat, kalian harus isi LHKPN.
Sebagai transparansi, kemudian.
Oleh masyarakat dijawab atau oleh pejabat-pejabat.
Negara tersebut dijawab loh.
Bapak saja tidak mengisi LHKPN secara
Yang ketiga adalah orang-orang
Yang benar-benar punya.
Tekad dan semangat untuk memberantas.
Korupsi. Artinya orang-orang.
Yang bukan hanya menangkap.
Para koruptor, tapi harus berdiri.
Dan berani menghadapi upaya-upaya.
Pelemahan, termasuk di antaranya.
Ketika ada revisi Undang-Undang KPK.
Itu berani menyatakan secara tegas.
Akan melawan setiap upaya untuk
Melakukan revisi terhadap.
Yang melemahkan KPK bahwa.
KPK sebenarnya itu perlu diperkuat.
Perlu ada revisi, tetapi.
Itu harus dibicarakan.
Karena kan kami juga mengetahui bahwa.
Ternyata dalam beras korupsi itu ada.
Ekstradisi, kemudian masalah.
Tadi pembuktian terbalik dan.
Permasalahan-permasalahan lain untuk memperkuat.
Oke, Mas Yudi, tadi saya sudah
Menanya soal optimisme, tapi bagaimana jika
Keadaan yang terburuk terjadi.
Sudahkah siap juga teman-teman di KPK?
Ya, bagi kami di KPK salah satu.
Salah satu nilai-nilai.
Dasar KPK adalah.
Di sini makanya kenapa pegawai KPK.
Independen bahwa kami.
Berani terhadap atasan jika.
Yang atasannya itu berlaku salah.
Jadi kami di sini.
Akan mengawasi, kami di sini.
Akan melihat sejauh mana.
Pimpinan KPK bekerja.
Jika ternyata ada hal-hal yang menyimpang.
Tentu kami akan melakukan kritik-kritik.
Dan sebagainya.
Itulah yang kemudian ingin diubah.
Dalam undang-undang bahwa pegawai.
KPK itu bukan lagi.
Pegawai yang tetap, pegawai tetap KPK.
Tetapi juga ingin diubah.
Menjadi ASN. Artinya.
Adalah ada aturan-aturan.
Yang istilahnya misalnya.
Ada pangkat-pangkat, ada golongan-golongan.
Yang membuat ada.
Hubungan atasan bawahan subordinat yang
Itu akan membuat pegawai KPK itu.
Akan takut jika misalnya.
Mengkritik atasan. Jadi budaya-budaya.
Seperti itu yang nanti akan hilang.
Pegawai KPK ini kita idealisme kita adalah.
Bukan artinya kita menangkap.
Koruptor sebagai kerjaan.
Tapi ketika kita melihat hal yang salah.
Atau hal yang salah dari atasan.
Tentu kita akan berani mengkritiknya.
Seperti itu, Mbak. Baik.
Baik, Mas Yudi, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Bung Lusius, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Kita lihat perkembangan sampai hari Kamis.
Seperti apa? Terima kasih.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.